Bule nggak boleh genit ya. Sari!
Ayo cepat pulang. Kamu tidak pantas berteman dengan pembunuh calon suamimu. Pak.
Sari belum mau pulang. Lagian kata siapa sih kalau Kak Ireng yang bunuh Pak
Toro. Kamu mau melawan ya? Kurang ajar. Kurang ajar. Bapak, cukup Pak, cukup. Sari anak Bapak. Kalau

Itu nggak cinta sama Pak Toro. Bapak maksa Sari terus untuk nikah sama Pak Toro.
Ya, bapakku gampang banget buta cuma gara-gara hartanya Pak Toro.
Rupanya Juragan Toro nggak cuma curi si bule, tapi dia juga berusaha.
Ngerebut hati Purbasari dari gua. Nggak bisa dibiarin.
Bule lagi berantem. Kita lihat ke belakang yuk, Kak.
Sekarang kamu pulang ya.
Biar kakek ngurus, bahaya.
Sari, kamu pulang aja ya.
Aku terpaksa bertarung dengannya.
Sebelum bertemu Ireng.
Kayaknya nih siluman tangguh juga nih.
Manusia nggak akan takut sama siluman.
Dewo, kenapa kamu ngotot sekali membawa aku jalan-jalan sampai sejauh ini?
Tapi sejujurnya aku ingin berbuat baik, Mas.
Aku berharap dengan berjalan-jalan seperti ini,
Mas Tombak bisa bertemu dengan wanita cantik sesuai dengan selera Mas Tombak.
Wah, cantik sekali. Siapa nama wanita?

wah cantik sekali
Bos.
Saya harus mendapatkan wanita tadi.
Aneh, ke mana wanita tadi?
Tadi dia ada di sekitar sini.
Mas, lebih baik kita cari ke arah sana lagi, Mas.
Aneh, kenapa hatiku rindu sekali ingin berjumpa dengannya?
Jangan-jangan aku jatuh cinta kepadanya.
Tapi mana mungkin aku jatuh cinta kepada gadis yang belum aku kenal.
Sedangkan aku baru pertama kali bertemu dengannya.
Mas, si Kulo sudah mengetahui informasi tentang gadis cantik yang kita temui tadi siang, Mas.
Ya Mas, ternyata wanita cantik yang Mas temui itu, dia bernama Purbasari.
Dia adalah anak Adipati Kenongo, kepala kampung daerah Lorongan.
Rasanya saya pernah mendengar nama itu.
Seringkali para saudagar tetangga menceritakan tentang kecantikan wanita bernama Purbasari.
Saya pernah bertemu dengannya. Wanita itu cantik sekali.
Tolong sekarang kalian siapkan segala sesuatu.
Karena besok kita akan ke rumah Adipati Krono.
Saya ingin melamar anaknya yang bernama Purbasari.
Baik, Mas, kalau begitu kami pergi dulu ya.
Hari ini aku lagi senang.
Pak Toro meninggal tadi malam.
Pak Toro meninggal.
Nggak tahu juga sih.
Tapi kata orang yang nemuin mayatnya di sungai, katanya Pak Tono meninggal gara-gara berantem.
Pak Toro meninggal gara-gara berantem.
Berantem sama siapa?
Udahlah.
Oh, boleh, yuk.
Ayo Purbasari, kita mengarungi kali samudra. Ya.
Aku sebentar lagi sampai. Ya, iya.
Di sini adem ya.
Dan kalau aku berada di sini, aku ngerasa tenang banget.
Aku ngerasa jiwaku tuh damai.
Kamu tahu nggak?
Kamu sama bunga itu sama cantiknya.
Jadi kamu yakin Juragan Toro dibunuh oleh seseorang?
Iya, Pak, aku yakin.
Karena waktu itu Juragan Toro hendak menemui Ireng.
Yang telah membunuh Samin dan teman-temannya.
Jadi pemuda yang mendekati Purbasari itu adalah seorang pembunuh.
Gara-gara pemuda sialan itu.
Aku jadi gagal mendapatkan mantu seorang kaya.
Ayo boleh sayang, sekarang waktunya istirahat. Bantuin ya. Boleh. Bule nggak boleh genit ya.
Cepat pulang. Kamu tidak
Pantas berteman.
Dengan pembunuh calon suamimu.
Pak, Sari belum mau pulang.
Kalau Kak Ireng yang bunuh Pak Toro.
Kamu mau melawan, Jo? Eh?
Pak, cukup, Pak, cukup.
Sari anak bapak.
Kalau Bapak mau nampar, tampar saya aja, Pak. Tampar nih.
Kamu kurang puas membunuh orang.
Sekarang kamu mau membunuh saya.